Kenapa tiba-tiba sekarang dia bisa ngechat kamu?
Oh, itu sayang, maafin aku ya.
Tadi itu karena aku ke rumah papa.
Ya terus apa hubungannya?
Jadi gini loh sayang, Papa itu minta diyakini.
Ya, aku kasih tahu.
Pertama, ada yang melihat Elsa dan Roy keluar dari Cabana Night.
Itu tempat mabuk.
Dan yang kedua, di rumah lamaku yang ditempatin sama Roy.
Andin gak sengaja nemuin lipstick.
Dan lipstick itu brand dan warnanya persis dengan kesukaan Elsa.
Makanya aku sama Andin itu mencurigai Elsa.
nah bisa mencoba aja
Aku
Yaudah.
oke kalau gitu
Nanti mama telepon kamu lagi ya.
Kenapa, Mas? Ada apa?
Barusan mama.
Kalau Elsa ada hubungannya dengan kasus Roy.
Aku sih nggak tahu ya, Mas.
Tapi aku rasa mungkin mama ingin mencari tahu aja.
Ya mungkin ya.
Semangat untuk menyelidikin kasus ini juga kan.
menggabung kesetan sama mama
Sekarang mama di mana?
masa tenang ya pak
Mainnya sambil makan.
Bentar ya gemoy.
Di rumah, Pak Bos.
Mama juga di rumah?
Bu Bos kayaknya nggak ada deh di rumah.
Pergi ke mana ya?
Bu Bos pergi lagi.
Mirna bilang mama gak di rumah.
Habis nganterin dia sama Rina.
Mama pergi lagi.
Berarti mama pergi pakai supir dong ya?
Kamu tunggu di sini aja ya.
Ah, sama ini ntar.
Buat beli kopi ya.
Kasih, Bu. Iya.
Nyari kopi dulu ah.
Ya udah bahas ntar aja di rumah ya.
Rupanya dia udah sampai duluan.
Bu Rosa apa kabar?
Maaf ya nunggu lama.
Tadi agak macet.
Teh saja boleh. Earl Grey.
Iya, tunggu sebentar ya.
Mendadak banget ngajak saya ketemu.
Ada yang mau dibicarakan?
Saya ngajakin Nino ketemu untuk.
Soal tuduhan Al sama Andin terhadap Elsa.
Aku
Kalau soal itu.
Kira-kira apa yang mau dibahas?
apa yang mau dibahas
Karena kalau tuduhan Al dan Andin ke Elsa.
Itu jelas-jelas salahku.
Karena memang Elsa sama sekali tidak ada hubungannya dengan Roy.
Kenapa Nino bisa begitu yakin?
Bahwa ada yang melihat.

Malam itu keluar dari Cabana Night.
Kalau soal yang malam itu.
Saya udah konfirmasi dengan Elsa.
Dan Elsa memang membantahnya.
Yang ditemukan di rumahnya Roy.
Elsa memang punya lipstick yang sama.
Tapi kalau kita bicara lipstick kan.
Agak rasionalnya tuh.
Itu kan dijual umum, siapa aja bisa punya.
Jadi kalau untuk.
Dituduhkan ke Elsa juga.
Masih tidak tepat lah, Bu.
Saya masih punya satu pertimbangan lagi.
Apa itu, Bu?
Udah jam segini.
Roy kok belum pulang.
Lo stupid, Roy.
Stop it!
Roy, what's happened? Tell me.
Bilang mama kamu kenapa?
No, tell me, kamu kenapa?
Nikah kemarin, Ma.
Roy, jadi kamu begini karena
Happened? Why? Kenapa?
Aku ngelakuin kesalahan, Ma.
Aku tahu Andin pasti benci banget sama aku, Ma.
Semakin benci sama aku.
Aku bodoh banget, Ma.
Have you done? What have you done?
Apa yang sudah kamu perbuat, Roy?
Kamu jangan bikin mama sedih, Ro.
Mama tidur ya.
Apa ya?
Apa yang sudah dilakukan Roy?
Malam itu.
Malam setelah pernikahan kamu dan Andin.
Roy pulang ke rumah dengan sangat frustasi.

dia sangat sedih
Menunjukkan pukul 3 pagi.
Disambungkan dengan cerita bahwa ada orang yang melihat Roy keluar bersama Elsa di Cabana Night.
Bukankah itu semuanya berhubungan?
Bisa menjadi sebuah rangkaian.
Kalau memang semua rangkaian ini mau diarahkan.
Ke Elsa yang hamil anak Roy.
Itu jelas-jelas salah.
Karena yang sebenarnya hamil anak Roy itu Andin.
Malam setelah pernikahan kamu dan Andin.
Roy pulang ke rumah dengan sangat frustasi.
He's very upset.
Waktu itu jam menunjukkan pukul 3 pagi.
Dengan cerita bahwa ada orang yang melihat Roy keluar bersama Elsa di Cabana Night.
Bukankah itu semuanya berhubungan?
Bisa menjadi sebuah rangkaian.
Kalau memang semua rangkaian ini mau diarahkan ke Elsa yang hamil anak Roy.
Itu jelas-jelas salah.
Karena yang sebenarnya hamil anak Roy itu Andin.
Andin yang berselingkuh di dalam pernikahan saya dengan Andin.
Saya kilas balik sedikit.
Malam itu saya baru pulang dari luar kota, memang karena ada proyek.
Belum sampai di rumah.
Di dalam rumah saya sudah terjadi pembunuhan.
Dari olah TKP, polisi menemukan ada buket bunga yang tertinggal milik Roy.
Kalau dipikir-pikir, untuk apa Roy bawa bunga ke rumah saya?
Padahal dia jelas-jelas tahu saya sudah menikah dengan Andin.
Satu kata yang bisa saya gambarkan di sini.
Ada hubungan khusus antara Roy dan juga Andin.
Saat itu saya juga hancur.
Jadi sekali lagi saya mau bilang kalau seandainya Elsa yang dituduhkan hamil anak Roy itu sama sekali.
Nggak masuk di akal.
Justru Andin yang selingkuh.
Di sini.
Saya minta maaf, menantu kesayangan Ibu Andin. Ya enggak.
Gak selalu tampak.
Karena dia udah mencoreng pernikahan kita.
She's a very nice lady.
Dia perempuan yang sangat baik, Nino.
Tapi apa yang sudah terjadi di masa lalu.
Sudah merupakan bukti yang kuat buat saya.
Kalau ibu masih heran dan bertanya kenapa saya begitu yakin soal ini.
Mungkin ibu bisa tanya sama anak ibu sendiri.
kalau gitu saya permisi ibu
kalau gitu saya permisi ibu
Saya masih harus balik ke kantor.
Assalamualaikum, Bu.
Why?

ibu berdogong penghantaran dengan ada lantai
Meskipun Kiki lagi nggak enak badan, tapi Kiki nggak boleh manja. Harus kuat, harus.
Semangat, nggak boleh ngebanding-bandingin sama hidup orang lain. Ayo Kiki bisa ya Kiki. Ya, ya. Maaf, maaf, maaf, maaf, maaf. Aduh.
Mbak Kim, apa kabar? Tante kangen banget sama kamu loh.
Tante Mayang. Alhamdulillah kabar saya baik. Tante gimana? Alhamdulillah baik juga, Mbak Kim.
Dari mana? Habis belanja bulanan ya?
Aduh, memang Mbak Kim ini ya wanita cerdas mandiri masa kini. Dari dulu nih Tante Mayang.
Itu sangat kagum sama Mbak Kim. Emang tugasnya Kiki belanja sih, Tante. Mbak Kim, kita kan udah
Lama nih nggak ketemu. Kita ngafe-ngafe dulu yuk. Yuk. Oh ya, ini Tante, oh, saya harus pulang soalnya saya.
Lagi nggak enak badan, Tante. Maaf ya, Tante. Ah, sebentar aja kita ngeteh-ngeteh cantik.
Gitu. Nanti ngetehnya ngeteh peppermint biar badannya enakan. Ya, ya, sebentar aja.
Kangen Tante, yuk ya. Tante bantu belanjanya. Yuk sini, sini Tante bantu. Ya. Iya, boleh Tante. Maaf, maaf, Tante. Ini berat banget, nggak apa-apa.
Cantik dulu.
Ren, kamu lagi di mana?
Aku lagi di kantor.
Mampir dong ke sini.
Mama lagi di Finland Cafe nih.
Ma, kan aku lagi kerja, Ma.
Masih banyak kerjaan juga di sini.
Sebentar aja, Ren.
Mampir ya, Mama tunggu loh.
Yaudah, aku tanya ke Pak Al dulu ya.
Kalau memang nggak ada tugas dadakan, nanti aku ke sana.
Pokoknya Mama tunggu di sini ya.
Makasih ya, Ren.
Iya, Pak Bos.
Mama saya pergi ke mana?
Uya nggak tahu, Pak Bos.
Soalnya tadi begitu baru sampai.

Terus pergi lagi dah tuh.
Kalau ada kerjaan yang belum selesai.
Saya akan bawa ke rumah, Pak.
Terima kasih, Pak.
Baik, Pak Bos.
Aku lagi boneka sama rumah-rumah. Oh.

Supirnya mama nelfon ya, Mas?
Sini sayang. Sana dulu ya.
Saya kurang tahu, Pak.
Tadi keluar dari restoran, ibu nangis.
Yaudah, kamu buruan pulang ya.
Hati-hati di jalan.
pak abdul sudah tau
terima kasih ya pak
terima kasih ya pak
Aku.
bisa kita berpikir
Bu Rosa kan punya.
Riwayat mental illness.
Seharusnya tadi aku bisa bersikap lebih bijak.
Susah sekali untuk terima.
Kalau Bu Rosa nuduh Elsa yang.
Padahal jelas-jelas Andin yang hamil anak Roy.
Andin yang sudah berselingkuh dulu.
Malam setelah pernikahan kamu dan Andin.
Roy pulang ke rumah dengan sangat frustasi.
Waktu itu jam menunjukkan pukul 3 pagi.
Dan apabila disambungkan.
Dengan cerita bahwa ada orang yang melihat.
Roy keluar bersama Elsa di Cabana Night.
Bukankah itu semuanya berhubungan?
Bisa menjadi sebuah rangkaian.
Tapi rasanya kok.
Aku nggak bisa terima ya.
Mendengar Bu Rosa membela Andin yang sudah jelas-jelas selingkuh.
Dan mengandung anak dari Roy.
Udah hampir jam 6.
Apa gue telepon Ricky aja kali ya?
Buat lanjutin obrolan gue tadi.
Bikin hidup lo gemerlap.
Lagi sibuk nggak?
Baru kelar sih.
Kita ketemu lagi yuk.
Buat lanjutin pembicaraan kita tadi.
Gimana kalau di
Semoga kali ini gue bener-bener bisa bantuin Andin.
Bentar. Oh.
Nyalahin Elsa juga.
Udah lama.
Terus terang ya, Mama tuh kesal sama Andi.
Gara-gara Andin sekarang hubungan Mama sama Rosa jadi renggang.
Mama tuh jangan ngomong begitu, Ma.
Ingat tuh, kita ini mau masuki bulan Ramadan.
Gak baik berantem.
Temen kamu dari SMA loh.
Ya tapi pagi.
Lebih baik kamu telepon Rosa, ya.
Kalian bicara dari hati ke hati.
Iya, Pak. Ya.
Jam segini kok belum pulang.
Mama kenapa?

ini hurra hara lagi
nakik mandi ah

Astagfirullahaladzim. Ini.
Lagi.

Kemarin udah di blok sama Elsa.
Kok masih bisa sih di chat?
Kamu baru pulang dari mana?
Kemarin kamu bilang kamu udah blok dia.
Kenapa tiba-tiba sekarang dia bisa ngechat kamu?
Tadi itu karena aku ke rumah papa.
Ya terus apa hubungannya?
Papa itu minta diyakinin sekali lagi sama aku.
Kalau aku itu nggak hamil anak Roy.
Aku terpaksa hubungin Ricky lagi.
Dan tadi Ricky datang ke rumah papa.
Sayang, aku minta maaf ya.
Aku ngelakuin ini semua karena terpaksa.
Aku disuruh sama papa.
Tadi mama juga bilang kalau kamu ke rumah papa.
Tapi aku nggak mau segampang itu percaya.
aku mau buktikan
kalo omongan kamu itu benar
Aku mau buktikan.
Kalau omongan kamu itu benar.
aku mau buktikan
aku mau buktikan
aku mau buktikan
aku mau buktikan
aku mau buktikan
Aku ingin sekali percaya sama Elsa.
Ini sebenarnya siapa yang bohong?
Apa mungkin Andin dan Al salah?
Menganalisa bukti-bukti yang mereka dapat.
Perasaan aku kok makin gak enak ya.
Ricky mau melakukan semua ini.
Karena dia ada maksudnya nggak baik sama Elsa.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Maaf kalau telepon aku ganggu waktu Papa.
Ada yang ingin aku tanyakan, Pak.
Iya, silakan, No.
Apa betul tadi?
Ricky ke rumah papa.
Papa minta Elsa untuk telepon dia buat datang.
Iya benar, no.
Untuk panggil Ricky ke sini.
Dan Ricky sudah menjelaskan semuanya ke Papa.
Untuk tidak mengganggu Elsa lagi.
Kamu ada masalah sama Ricky?
Apa dia masih mengganggu Elsa?
Yaudah Pak, terima kasih buat informasinya ya Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Oke, aku percaya.
Tapi aku minta tolong satu hal sama kamu.
Jangan lagi hubungin Ricky.
Jadi sekarang kamu harus blok dia.
Padahal Ricky suruh gue jangan blok.
Semoga Ricky gak marah terus ngelakuin hal aneh-aneh.
Duduk dulu ya.
Mama tenangin diri dulu.
Mama tenang ya.
Coba cerita sama aku, mama kenapa?
Mama dari mana?
Mama tadi ketemu Nino.
Ngapain mama ketemu Nino?
Mama ketemu Nino.
Ingin bicara sama dia.
Cuman kasih pandangan mama ke Nino.